Saat ini saya berada tepatnya di pengrajin batik Tubo yang ada di Ternate.
Nah, ini merupakan karya dari Bapak Kuslani sendiri.
Ada 42 motif yang sudah dikerjakan.
Salah satu yang paling diminati masyarakat yaitu burung Garuda berkepala dua.
Yang saat ini sudah mulai dibuat oleh Bapak Kuslani sendiri.
Anda bisa melihat ini adalah lambang dari Kesultanan Ternate yang saat ini sudah mulai dibuat.
Inilah Batik Tubo yang berada di Jalan Merdeka, Ternate Tengah, Kota Ternate.
Batik Tubuh ini awalnya dirintis oleh Kustalani Sakir pada November 2019.
Awalnya, batik tubuh ini untuk memenuhi kebutuhan oleh-oleh dari Maluku Utara, khususnya Ternate.
Dari sinilah usaha batik Tubo terus berkembang.
Menurut Syakir, nama batik tubuh ini diambil dari salah satu perkampungan di Ternate yang memiliki nilai sejarah.
Yaitu Kelurahan Tubo yang letaknya di bawah kaki Gunung Gamalama sebelah utara.
Di Batik Tubo itu sudah kurang lebih 42 motif sampai sekarang.
Dari tahun 2009 sampai 2000.
Jadi berbagai motif itu antara lain.
Cengkeh, pala yang menjadi primadona Maluku Utara atau Kota Ternate.
Ada juga berbagai hasil laut, ikan dan lain-lain.
Terus motif yang paling dominan sekarang itu adalah motif limau gapi.
Lemaugape itu negeri yang besar.

Bahan baku pembuatan batik tubo masih diambil dari luar karena di Maluku Utara belum memiliki bahan.

Cara pembuatan batik tubuh nyaris sama dengan batik pada umumnya.
Yang berbeda hanya pada motifnya.
Motif batik diambil dari kekayaan alam sebagai identitas Maluku Utara.
motif batik diambil dari kekayaan alam sebagai identitas maluku utara
Harga jual batik didasarkan pada ukuran, yakni dari Rp170.000 hingga Rp1 juta.
Hingga saat ini, batik Tubo masih terus diminati.
Rusdi Samsi, Maluku Utara.